Pakaian yang kalian pakai.
Lah ini gimana?
Cuma satu ya.
Iya, sebentar.
Hati saya ini sepertinya gelisah.
Saya merasa ada sesuatu yang tidak baik di sana.
Tapi tetap sebagai seorang muslim.
Kita harus menjaga hati kita tetap bersih.
Seperti yang Allah ingatkan kepada kita.
Di dalam ayat suci Al-Quran.
Wahai orang-orang yang beriman.
Sebagian dari kalian.
Karena sebagian besar dari prasangka itu.
Paman cari tahu.
Ajaran apa yang sebenarnya diajarkan oleh orang itu.
Iya, baik Mas Said.
Baik, Mas Said.
Apa betul ibu mau pergi ke musola?
Apa tidak sebaiknya?
Kalau kita masuk ke tempat suci.
Kita menutup aurat kita.
Dengan menggunakan kerudung.
Bukannya kerudung hanya alat.
yang penting kan hati
Untuk bukti kecintaan kepada Tuhan.
Serahkan perhiasan kalian.
Kok pada nyetor, Sam?
Kayak bayar pajak.
Apa salah kami kok ditangkap toh?
Karena kalian sudah masuk ke padepokan saya.
Jadi kalian harus menyerahkan uang.
Dan perhiasan kalian.
Kalau kami nggak mau gimana?
Kalian mau dihajar?
Kira-kira bisa diganti yang lain ndak?
Serahkan pakaian yang kalian pakai.
Baju cuma satu ya. Aduh. Udah.
Iya, sebentar.
Pergi dari sini.
Udah ditelanjangin disuruh pergi.
Kehormatan kita dinoda.
Aduh, ini apa sih, ini nggak bisa ya. Aduh. Mas Said mana ini kok malah ditinggal pergi. Waalaikumsalam. Ada apa, Paman?
Ke mana pakaian kalian, Paman?
Pakaian kita diambil sama siapa itu?
Ini gara-gara kita ndak punya.
Kita melakukan penghinaan terhadap Tuhan mereka.
Itu sama Tuhan mereka itu.
Manggilnya Tuhan, bukan Allah.
Sabar, kita serahkan ini pada Sancaloka.
Bagus, Sancaloka. Kamu sudah menemukannya.
Sekarang kamu antarkan kami ke tempat Bonang.
Sancaloka, Gantika.
Apa kau masih ingat?
ada apa guru
Guru sudah melihat perkembangan latihan kalian yang cukup pesat.
Selama kalian berlatih di padepokan ini.
Dan kelak guru akan mewariskan padepokan ini.
Kepada salah seorang di antara kalian.
Maaf Guru, saya meminta agar Guru memberikan padepokan ini.
Senopati. Tidak. Justru guru ingin mewariskan padepokan ini kepadamu, Bonang.
Karena guru melihat kamu memiliki keluasan hati yang lebih dibanding Amertapati.
Tapi Guru. Bonang, ini sudah menjadi keputusan yang bulat bagi guru.
Masya Allah, Amertapati. Kamu.
Ya, aku. Apa kabar, Bonang? Aku datang untuk memenuhi janjiku. Membalas dendam padamu.
Aku mau tahu apa yang bisa kamu lakukan menghadapi kita bertiga, Bonang.
Saya tahu kamu itu memang hebat, Amertapati.
Kehebatanmu itu kamu gunakan di jalan yang salah.
Semua ini gara-garamu, Bonang.
Kau menghancurkan takdirku untuk menjadi pemimpin padepokan.
Ketahuilah, saya ini tidak bisa apa-apa.
Tapi saya yakin Allah.
aku akan mencari penyelesaianmu